Kecelakaan maut terjadi di jalur beton lintas selatan Alas Roban, Gringsing, Kabupaten Batang, Jawa Tengah, Sabtu malam.
Bus syarat pemudik yang hendak balik ke Jakarta nabrak truk tangki bermuatan bahan kimia.
Akibat kecelakaan ini, 6 penumpang tewas dan puluhan penumpang luka-luka.
Beginilah kondisi lokasi kecelakaan antara bus Kramat Jati dengan sebuah truk bermuatan bahan kimia di jalur lingkar selatan Alas Roban, Batang.
Kecelakaan terjadi 15 menit setelah bus singgah untuk beristirahat.
Bus jurusan Purwodadi, Jakarta ini sempat terguling dua kali setelah menabrak truk.
Ini kami sampaikan bahwa terjadi laka lantas di jalur lingkar Beton Batang.
Yang terjadi yang antara bis Kramat Jati dengan truk pengangkut bahan kimia.
Akibat kecelakaan ini, 5 penumpang meninggal dunia di lokasi kejadian.
Dan satu penumpang meninggal dalam perjalanan ke rumah sakit.
Sedangkan puluhan korban luka kini menjalani perawatan di UGD Rumah Sakit Islam Weleri, Kendal.
Dan Rumah Sakit Baitul Hikmah Gemuh.
Robi Bernardi, Batang.